Kita beralih ke informasi seputar pemilu, meski belum memutuskan akan kembali maju dalam Pilpres mendatang.
Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto akhirnya angkat bicara soal wacana memasangkan dirinya sebagai wakil presiden maksud kami wakil presidennya Joko Widodo di Pilpres 2019.
Menurut Prabowo, hal itu harus dibicarakan terlebih dulu dengan seluruh kader Partai Gerindra. Meski belum memutuskan akan kembali maju dalam pemilihan Presiden 2019, Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto angkat bicara soal wacana memasangkan dirinya.
Beberapa waktu belakangan ini. Ketua DPR Bambang Soesatyo menilai duet keduanya dapat meminimalisir pertarungan sengit yang bisa menimbulkan luka bagi bangsa.
Dikutip dari detik.com, Ketua DPR Bambang Soesatyo mengatakan selain Jusuf Kalla, Prabowo Subianto menjadi nama yang ideal untuk mendampingi Joko Widodo di pemilihan presiden 2024.
Menanggapi wacana tersebut, Prabowo menegaskan bahwa dirinya akan terlebih dahulu mendengarkan suara dari seluruh kader Partai Gerindra.
Tentunya kan saya adalah mandataris partai saya. Jadi ya kita akan mendengarkan suara partai, suara rakyat, suara sahabat-sahabat, suara mitra-mitra, dan kita akan mengutamakan kepentingan nasional.
Itu yang saya bisa janji kepada kalian. Apa pun keputusan saya selalu mengutamakan kepentingan nasional dan kepentingan rakyat. Yang terbaik untuk rakyat itu yang.

Sebelumnya, hasil survei sejumlah lembaga survei menempatkan nama Prabowo Subianto sebagai pesaing kuat Joko Widodo di Pilpres 2019.
Namun ada juga lembaga survei yang menyebut ada kemungkinan Jokowi berduet dengan Prabowo pada Pilpres mendatang.
Hasil survei SMRC menunjukkan sebanyak 66,9% responden menyatakan setuju bila Jokowi Prabowo berpasangan di pemilihan presiden.
Sementara hasil survei Poltracking dengan skenario Pilpres diikuti dua pasangan calon, sebanyak 50,6% responden memilih pasangan Jokowi Prabowo dan 12,6% memilih pasangan Gatot Nurmantyo Agus Harimurti Yudhoyono.
Yang terbaru, hasil survei Populi Center menunjukkan bahwa Prabowo menjadi nama terkuat kedua setelah Jusuf Kalla mendampingi Jokowi di pemilihan presiden mendatang.